Kita beralih ke informasi lain, wisata alam memang kerap menjadi salah satu pilihan saat berlibur.
Di Lumajang, Jawa Timur misalnya, wisata air terjun Tumpak Sewu bisa menjadi salah satu pilihan.
Wisata air terjun Tumpak Sewu terletak di Desa Sidomulyo, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang.
Sekitar 50 km dari pusat kota Lumajang.
Dinamakan air terjun Tumpak Sewu lantaran memiliki banyak aliran air.
Dalam bahasa Jawa, sewu berarti 1000.
Air terjun ini memiliki ketinggian 120 meter.
Air terjun Tumpak Sewu memiliki formasi yang unik karena memiliki aliran air yang melebar seperti tirai.
Air terjun ini dikenal dengan miniatur Niagara.
Dan menjadi salah satu lokasi tujuan wisatawan dari sejumlah daerah di Indonesia.
Untuk masuk ke wisata ini, pengunjung cukup membeli tiket Rp10.000.
Selain bisa menikmati keindahan alamnya, para pengunjung juga bisa swafoto.
Foto berlatar indahnya air terjun.
Pertama ya kepingin tahu aja, katanya bagus.
Ternyata setelah saya ke sini ya memang bagus, luar biasa.
Biasanya air terjun kan cuma satu gitu ya, saya sering lihat kan gitu.
Ini kan bisa banyak tuh kayak karang-karangnya itu kayak ada warnanya gitu loh.
Menurut pengelola, wisata air terjun ini merupakan satu-satunya wisata air terjun.
Dengan 1.000 mata air dari Gunung Semeru.
Bahkan airnya pun dapat langsung diminum.
Bagi Anda yang belum memiliki tujuan tempat wisata untuk mengisi libur akhir pekan,
Wisata air terjun Tumpak Sewu di lereng Gunung Semeru ini bisa menjadi alternatif untuk Anda. Nur Hadi Wicaksono,